Bu, kalau penginapan di sini di mana ya, Bu?
Oh, tak ada satupun tempat penginapan di sini.
Karena Kampung Longkali itu adalah kampung kecil dan miskin.
Jadi mana ada tempat penginapan di sini?
Jadi kami harus bermalam di mana ya, Bu?
Biasanya sih para pelancong yang kemalaman di sini, mereka biasa menginap di sini.
Kalau kalian mau, kalian bisa menginap di balai itu.
Makasih, Bu.
Bisa tunjukkan sama saya di mana letak Gua Balenggong?
Saya dan istri saya akan ke sana.
Tuan dan Nyonya mau ke Gua Blengkong.
Aduh Tuan, ke Goa Blengkong itu perjalanannya sangat jauh.
Dan sangat berbahaya, Tuan.
Demi mendapatkan anak, apa pun akan saya lakukan.
Katakan Sarmawi, di mana letak gua Blengkong itu?
Karena kami berdua ingin mengambil air mujarab seperti yang telah kalian lakukan.
Goa Blengkong itu adanya di lereng Gunung Bratus.
Kalau Nyonya dan Tuan ingin lekas sampai, harus melalui desa Longkali. Longkali.
Longkali. Ya.
Terima kasih.
Terima kasih ya. Ya, Nyonya.
Mira.
Biar mereka mampus.
Kami akan pergi ke Gua Balekong sekarang juga.
Kalian jaga rumah ya.
Dan ini untuk kebutuhan kalian selama kami pergi ya.
Terima kasih, Nyonya.
Tuan, semoga Tuan dan Nyonya selamat sampai tujuan.
Kami akan menjaga rumah ini dengan baik, Nyonya.
Baik-baiklah jaga rumah ya.
Iya Tuan, hati-hati di jalan Tuan.
Semoga selamat dan cepat sampai tujuan, Nyonya.
Dasar orang kaya tapi bodoh.
Bodoh, tolol, dan dungu.
Dungu dan bodoh.
Mereka tidak tahu bahwa mereka sedang kita kibuli.
Mereka ke sana itu hanya untuk mengantar nyawa mereka.
Rumah ini akan kita miliki dan aku akan jadi tuan kamu.
Tuan Aji, mau ke mana?
Kita mau ke Gua Belengkong.
Baru dengar nama itu.
Katanya sih letaknya di lereng gunung.
Jauh itu Tuan dari sini.
Bisa 2 hari 2 malam.
Kalau boleh saya tahu, ada keperluan apa ya?
Oh, maaf saya nggak bisa cerita sekarang.
Tapi siapa yang menjaga rumah Tuan?
Para pembantu kami, Sarmawi dan Tatin.
Apa Tuan dan Nyonya tidak khawatir mempercayakan rumah kepada mereka?
Pak Rajab, sekarang itu mereka sudah insaf.
Tapi mereka bekas pencuri, Tuan.
Pak Rajab, mereka itu adalah pembantu yang baik.
Oh, maaf Pak Reza.
Saya dan istri saya harus pergi sekarang.
Kami buru-buru. Permisi.
Baju yang bagus dan indah ini sekarang jadi
Kita.
Sekarang kita sudah bebas mengenakan.

di sekalian walau sakit mulher saya

Kita kaya.
hiharu sep artwork dan menentukan kimia itu
Kalau penginapan di sini di mana ya, Bu?
Tak ada satupun tempat penginapan di sini.
Karena Kampung Longkali itu adalah kampung kecil dan miskin.
Jadi mana ada tempat penginapan di sini?
Jadi kami harus bermalam di mana ya, Bu?
Biasanya sih para pelancong yang kemalaman di sini.
Mereka biasa menginap di sini.
Kalau kalian mau, kalian bisa menginap di balai itu.
Makasih, Bu.
Siapkan makanan untuk kita.
Hah? Pokoknya makanan yang paling enak.
Ini hanya bekal perjalanan biasa.
Mak, jangan kurang ajar ya.
Diam kamu. Jangan coba-coba melawan. Jangan, jangan.
Saya kalau kamu mau tas ini ambil. Jangan bunuh suami saya. Ya, suamimu tidak akan.
Aku sakiti, tapi tetap akan.
Bunuh. Jangan, jangan.
Kau
Cepat pergi kalian.
Ayo Sarmin, cepat kabur.
Bontang? Tuan Haji?